selamat berjaya di samudera
Semoga berbahagia selalu. Terima kasih. Ini pasti ulah Siliwangi. Tenanglah, saudara.

Tapi ajian sirep dari Nyai Dewi tidak akan mudah lepas darinya.
Sepertinya aku telah terkena janda Dewi Samudra.
Sehingga aku tidak sadarkan diri.
Kalian, kalian harus bertanggung jawab.
Mohon melapor, Nyai. Tampaknya Walang Sungsang telah sadarkan diri.
Dan terlepas dari ilmu pelet si Legeterep milik Nyai.
Dan sekarang dia telah mengamuk dan melawan semua para pengawal.
Ajian sirupku itu bukan ajian biasa.
Bagaimana bisa Walang Sungsang terlepas dari ajianku?
Mohon ampun, Nyai. Hamba juga tidak tahu kenapa Walang Sungsang bisa terlepas dari ajian pelet ilmu Nyai.
Pasti ada sesuatu.
Bagaimana semua bisa kacau seperti ini?
Kalau begitu, mari kita ke tempat Walang Sungsang sekarang.